Kalau angkotnya datang kasih tau tante.
Terima kasih ya Tuhan.
Engkau telah memudahkan aku untuk menemui Dewi.
Itu angkotnya Tante. Nah, yuk.
Main ayunan yuk di situ.
Dewi, kalau masalah pekerjaan.
Kamu gak usah khawatir.
Kamu bisa kerja di perusahaan aku.
Kamu kan istrinya Mas Bayu.
Hari Senin aku tunggu di kantor ya.
Nanti aku yang urus semuanya.
Aku terima kasih sekali untuk tawarannya.
Aku rasa untuk kerja di sana.
Buang jauh perasaan kamu itu.
Aku tunggu di kantor ya.
Kamu yang gantian.
Kamu yang dorongin aku.
Ah, nggak seru.
Aku maunya yang didorongin.
Tapi kan aku nggak boleh terlalu capek.
Main sama kamu gak asik.
Aku nggak suka teman yang sakit-sakitan.
Aku nggak suka main sama Abi.
Karena abinya nggak asik.
Aku kan mau didorong.
Tapi abinya nggak mau.
Kita pulang aja yuk.
Lagian udah sore.
Ini ada sesuatu buat kalian.

Pasti Abi belum pernah ke mall ya.
Kan Abi? Nih buat kamu.
ini buat ke mall
Makasih, Nis, nggak usah.
Nggak, aku tahu.
Nis, kamu udah bantu banyak sekali.
Aku berterima kasih.
Tapi aku gak mau terlalu banyak.

Ini buat Abi, bukan buat kamu.
ini buat kamu
Aku.
ini buat kamu
Butuh uang aja harus gengsi.

Yaudah kalau begitu.
Kita mau cabut dulu ya.

dadah tante dewi
Tante Dewi.
Eri jadi anak baik ya.
Kamu tunggu Mama di mobil dulu.
Kamu cari sekarang.
kamu cari sekarang
Kelahiran anak itu.
Karena aku
Yakin suatu saat.
mungkin suatu saat
Dewi akan bawa anak itu ke mama.
Dia nggak punya bukti hitam di atas putih.

Abang cari sekarang juga.
Mumpung Dewi lagi di luar.

gak salah begini sih
Gue pengen tahu keadaannya Dewi kayak gimana.
Kalau angkotnya datang kasih tau tante. Iya, Tante.
Terima kasih ya Tuhan.
Engkau telah memudahkan aku untuk menemui Dewi.
Itu angkotnya Tante.
Si Cherry kamu bawa ke mana aja tuh?
Eh, Oma.
Malam jam segini baru pulang.
Perasaan waktu kamu kecil.
Mama udah ajarin kok.
Anak perempuan tuh selepas maghrib udah gak keluyuran lagi.
Mau jadi apa dia?
Kalau kamu ngajarinya nggak bener kayak gini.
Sekarang kamu mandi terus ganti baju.
Gak mau, Cherry maunya sama Mama.
Sayang, Mama masih capek.
Ngapain kamu teriak-teriak kayak gitu di dalam rumah?
Kamu pikir ini di hutan apa?
Bobby itu belum pulang.
Gak tahu kamu.
Gak ada komunikasi?
Suami istri kok kayak gitu.
Istri tuh harus tahu.
Lagi mikirin apa?
Ya, makasih ya, Mas.
Padahal tadi tante inget kok sebelum berangkat tante nyalain lampu teras.